Awal tahun 2021, sederet bencana datang bertubi-tubi.
Usai pesawat Sriwijaya Air SJ182 jatuh di perairan Kepulauan Seribu, Jakarta.
Bencana longsor, gempa, dan banjir melanda sejumlah daerah di tanah air.
Ratusan jiwa menjadi korban.
Ribuan warga juga terpaksa mengungsi.
Merespon bencana yang terjadi, relawan kemanusiaan dari berbagai lembaga terjun ke lokasi bencana.
Aksi cepat tanggap atau yang lebih dikenal dengan ACT salah satunya.
Dan langsung saja kita akan membahas apa saja aksi-aksi kemanusiaan yang dilakukan.
Aksi cepat tanggap atau ACT dalam setiap peristiwa kemanusiaan.
Ataupun bencana yang terjadi dan bagaimana perjalanan sejarahnya hingga saat ini.
Sudah hadir di studio Presiden ACT Bapak Ibnu Hajar.
Selamat sore, Pak Ibnu, sehat Pak?
Sehat luar biasa.
Pak, ini tahun 2001 diawali dan kita juga masih di dalam masa pandemi COVID-19.
Tapi ada bencana yang datang begitu di awal tahun 2021 ini banyak.
ACT sebagai organisasi kemanusiaan, apa saja yang sudah dilakukan oleh ACT?
Untuk membantu masyarakat yang terdampak bencana?
Ya, baik, terima kasih. Kita ingin sampaikan sebagai bagian dari rakyat Indonesia.
Bangsa Indonesia sebuah duka yang mendalam karena di awal tahun ini sudah lebih dari 100 bencana terjadi di tanah air.
Salah satu yang bencana yang terbesar kita saksikan saat ini adalah bencana yang terjadi di gempa besar di Sulawesi Barat.
Di Majene Mamuju, dan juga bencana banjir yang melanda di Kalimantan Barat ya, di Kalbar, maaf, di Kalimantan Selatan.
Yang kalau kita perhatikan bersama bencananya cukup besar.
Kalimantan Selatan saja itu bisa mencapai
Kabupaten. Kalau di Sulawesi Barat bisa lebih dari 4 kabupaten terkena efek dari gempa besar ini.
Kita dari awal kejadian, alhamdulillah kita bersyukur karena kita dibantu oleh relawan kita jumlahnya banyak.
Kita bersyukur karena relawan kita ada di 30 provinsi dan 334 provinsi dan 324 kota kabupaten.
Ini yang merespon dengan sangat cepat pada waktu terjadi bencana, semua relawan kita bergerak dengan sangat cepat.

Yang pertama kita apresiasi adalah terjadinya gempa besar di Sulawesi Barat.
Relawan kita cepat bergerak ke sana, melakukan titik-titik.
Pertama, karena kita sampaikan satu sistem yang kita kelola di ACT adalah kita pertama kali terjadi bencana.
Kita memastikan turunkan tim advance untuk memastikan penguasaan teritorial.
Kita turunkan tim untuk memastikan di mana titik kita tempatkan tim rescue untuk penyelamatan.
Di mana kita tetapkan titik-titik untuk pembuatan posko.
Di mana kita tempatkan masyarakat untuk jadi tempat pengungsian.
Di mana kita temukan logistik untuk memastikan persiapan aktivasi program kita di lapangan.
Setelah itu baru tim berikutnya, tim rescue turun, tim logistik turun, pembuatan posko turun.
Dan ini yang menjadikan penguasaan teritorial ini jadi sangat cepat.
Di Sulawesi Barat kita sudah lebih dari 29 posko kita aktifasi.
Di Kalimantan Selatan sudah lebih dari 15 posko kita aktifasi.
Dan luar biasa ini yang kami sampaikan.
Apresiasi yang luar biasa.
Jadi pada waktu kita kirimkan lebih dari 20 truk masuk ke Sulawesi Barat.
Lebih dari 20 truk masuk ke Kalimantan Selatan.
Masuk ke posko induk langsung tersebar cepat kepada masyarakat.
Dan ini yang kita sampaikan pada relawan adalah kecepatan ini menjadi kunci dari.
ACT merespon setiap terjadi bencana.
Sesuai dengan namanya ya, aksi cepat tanggap.
Jadi sangat sudah sistematis sekali.
Dan untuk saat ini kondisi di lapangan itu seperti apa, Pak?
Mungkin banyak juga yang belum terinformasikan.
Apakah kemudian apa ya?
Apa saja yang dibutuhkan di sana?
Dan juga program-program apa yang sudah diberikan oleh ACT sendiri.
Dan hingga saat ini itu sudah sampai di mana?
Kondisi bencana yang kita alami saat ini berbeda dengan bencana-bencana sebelumnya yang kita alami.
Karena bencana yang terjadi saat ini kondisinya sedang pandemi COVID.
Kalau sebelumnya kita mengelola lebih gampang.
Karena pengungsi yang kita selamatkan dan kita tempatkan di tempat pengungsian.
Kita layani mereka dengan posko-posko yang kita siapkan, itu lebih mudah.
Saat ini titik salah satu kesulitannya adalah karena kita mengelola di masa pandemi.
Relawan harus tetap menjaga protokol kesehatan.
Mereka tetap dijaga supaya tidak menjadi tempat untuk penularan penularan COVID.
Di saat yang bersamaan, bantuan-bantuan untuk mereka, makanan harus segera, pakaian harus segera.
Mereka harus disiapkan untuk selimutnya, anak-anak harus disiapkan bantuan.

Bahkan kita sampaikan sampai kebutuhan-kebutuhan medis.
Tim kita, karena armada yang kita kirimkan sudah semua armada ACT kita berangkatkan.
Mulai dari pertama, kalau armada rescue sudah niscaya karena ini akan jadi mobilitas.
Kalau tim pertama kali tim advance kita turun dengan ratusan sampai ribuan motor trail.
Untuk relawan kita bergerak untuk menyusuri titik-titik paling rumit di lokasi bencana.
Baru yang kedua, armada rescue kita juga bergerak untuk penyelamatan.
Membawa logistik-logistik untuk pembuatan posko dan pembuatan dapur-dapur umum.
Berikutnya ambulan kita turun dengan tim medis kita.
Humanity Medical Service. Tim medis kita turun untuk memastikan pada waktu terjadi mereka diselamatkan.
Langsung ditangani oleh tim medis kita.
Nah, setelah masuk berikutnya bantuan-bantuan logistik turun, tim relief kita turun.
Untuk memastikan pembuatan dapur-dapur umum di semua titik kita lakukan.
Baru setelah itu berikutnya pakaian-pakaian, sampai kemudian kebutuhan-kebutuhan susu untuk bayi.
Macam-macam kita kirimkan.
Dan kita bersyukur kesigapan para relawan di lapangan itu kita apresiasi.
Karena mereka punya dedikasi yang sangat baik dan kita bersyukur.
Karena selama ini kita latih para relawan punya kemampuan ini.
Kecepatan, keahlian, mereka yang ada yang di rescue, ada yang mereka untuk mengelola relief.
Pembuatan posko, pengelola pengungsi, terus masing-masing langsung turun dengan keahlian masing-masing kita kelola.
Jadi semua kebutuhan emergensi di lapangan sudah kita turunkan.
Dan kita berharap ini akan menjadi persiapan kita untuk bantuan yang lebih besar.
Kami melihat pada waktu set up posko dengan jumlah yang besar.
Kita sudah melayani, kita sadar betul bahwa kebutuhan untuk pangan.
Itu masih cukup sangat besar di lapangan.
Baik, jadi saat ini kebutuhan yang paling harus diperlukan ini adalah pangan begitu ya.
Berapa banyak kekurangannya?
Kalau kita lihat dengan jumlah pengungsi yang kalau di Sulawesi Barat lebih dari 77 ribu pengungsi di sana.
Kalimantan Selatan juga sama, lebih dari 70 ribu pengungsi di sana.
Kita bisa bayangkan, kita akan mengelola orang dengan jumlah yang sangat besar untuk kebutuhan pangannya setiap hari.
Makanya pada waktu kita kirimkan 20 truk masuk logistik.
Itu langsung diserap seketika 2-3 hari sudah habis.
Kita harus kirimkan lagi terus gitu.
Makanya kemudian kita kemarin kita sampaikan harus ada jumlah bantuan yang sangat besar.
Kita akan libatkan sebanyak-banyaknya masyarakat bahwa permasalahan Sulawesi Barat.
Atau permasalahan gempa besar di Sulawesi Barat yang meruntuhkan infrastruktur.
Bukan cuma mereka membutuhkan bantuan pangannya.
Karena infrastruktur mereka juga rumahnya lebih dari 1.000 rumah ambruk hancur luar biasa.
Kalau dilihat lebih dari 15.000 di Kalsel juga terendam dengan.
Dengan kehancuran yang kita nggak bisa bayangkan, terendam sampai 3-7 meter itu gimana kondisi rumahnya.
Maka yang kita ingin sampaikan pertama kali adalah pasti ya kalau recovery.
Kalau sudah bicara recovery, itu kita yakin sudah di atas tahun pasti recovery-nya.
Jadi kalau kita bertanya berapa banyak bantuan yang kita sampaikan.
Pasti ribuan atau puluhan ribu ton yang kita perlukan untuk bantuan mereka.
Tapi kami yakin betul karena masyarakat kita adalah masyarakat yang dermawan.
Masyarakat yang punya kepedulian, pemerintahannya, perusahaannya, komunitasnya.
Sekolahnya, tempat-tempat ibadah, komunitas-komunitas religius.
Itu pasti akan semuanya bergerak.
Pastinya saat ini ACT juga masih membutuhkan bantuan begitu dari masyarakat.
Ataupun dari masyarakat untuk berdonasi begitu dan juga bantuan-bantuan pangan semua ini.
Untuk dikirimkan ke Kalimantan dan juga Sulawesi.
Iya betul, karena seiring dengan pertambahan posko yang per hari antara 10.
maka kita bisa menghasilkan kembali ke kalimantan

Baik posko yang untuk tim di sana, ada posko untuk pengungsi, ada posko untuk medis,
Ada posko yang kita gunakan untuk trauma healing, ada posko yang kita gunakan untuk dapur umum.
Banyak posko yang kita aktivasi, setelah itu pasti.
Aktivasi setelah ada posko nggak mungkin nggak ada kegiatan.
Baik, jadi ini continuity begitu ya satu sama lain.
Dan juga ACT ini mengirimkan kapal kemanusiaan.
Seperti apa kapal kemanusiaan itu? Kita akan
Jeda sejenak.
Dan bagaimana ACT membagi fokus baik untuk dana maupun tenaga, kita akan membahasnya sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di Insider CNN Indonesia.
Dan kita akan melanjutkan perbincangan dengan Presiden Aksi Cepat Tanggap, Bapak Ibnu Hajar.
Ya, Pak Ibnu, ACT yang sekarang sedang fokus di Kalimantan dan juga bencana di Sulawesi ini.
Ada program dari kapal kemanusiaan. Bisa dijelaskan apa itu kapal kemanusiaan?
Baik, terima kasih.
Setelah kita kirimkan semua armada lembaga.
Mobil logistik kita kita kirimkan ke lapangan, ambulan kita kirimkan.
Kita merasa harus disiapkan, mengajak dengan spirit bergerak bersama selamatkan bangsa.
Kita akan kirimkan kapal kemanusiaan.
Kita alhamdulillah di usia 16 tahun ini ACT punya pengalaman cukup banyak ya.
Kita pernah mengirimkan 2.000 ton menuju ke Palestina.
Kita pernah mengirimkan 2.000 ton menuju ke Rohingya di Bangladesh.
Kita pernah mengirimkan 2.000 ton menuju ke Somalia.
kita pernah mengirimkan hampir tiga ribu ton menuju ke lombok

Juga lebih dari 4.000 ton menuju ke Palu.
Pernah kita kirimkan lebih berapa ratus ton masuk ke Papua waktu terjadi kelaparan Papua.
Maka kita sampaikan saat ini kita harus kirimkan.
Karena gempanya yang terjadi di Sulawesi Barat atau Kalimantan Selatan sudah setara dengan kejadian yang pernah kita alami di Sulawesi Tengah, di Palu atau di Lombok.
Maka kami sampaikan kemarin, ya, kita akan kirimkan kapal kemanusiaan.
Dan ini lebih masif dari sebelumnya.
Karena kami sampaikan bahwa Sumatera, kami akan kalau yang tanggal 27 insya Allah.
Kami akan kirimkan kapal kemanusiaan yang akan membawa logistik sebesar 1.000 ton dari Jakarta.
Dari Tanjung Priok insya Allah tanggal 27 kita akan berangkatkan.
Yang kedua akan berangkatkan yang sama, ini paginya di Tanjung Priuk.
Untuk membanggakan 1.000 ton logistik. Di situ ada beras, ada air minum, ada apa namanya, ada selimut, ada apa namanya, makanan-makanan yang memungkinkan secara instan bisa dikonsumsi langsung oleh teman-teman, termasuk obat-obatan akan kita kirimkan.
Juga salah satunya juga dari.
Surabaya sorenya, ya 27 pagi di Jakarta, sorenya akan kita kirimkan dari Surabaya.
Kerjasama dengan TNI di Surabaya, dengan Kodam Brawijaya insya Allah.
Dan berikutnya akan kami kirimkan berikutnya juga dari Sumatera Barat.
Lewat Teluk Bayur akan kirimkan 1.000 ton.
Dan berikutnya insya Allah akan menyusul dari Sumatera bagian utara melalui Belawan akan kami kirimkan 1.000 ton.
Berarti total ada 4 kapal kemanusiaan yang akan diberangkatkan.
Telemedicine akan kita berangkatkan. Ini akan kita siapkan.
Dengan logistik yang sebanyak itu bisa untuk berapa lama logistik itu?
Apakah kemudian nanti kapal kemanusiaan ini akan kembali mengambil logistik lagi setiap berapa kali kapal ini akan mengambil logistik?
Pengalaman kita mengelola bencana di Palu dan Lombok, kita akan berangkatkan terus.
ini perdana untuk empat ribu ton ini akan akan perdana dua ribu ton akan masuk selawesi barat dua ribu ton akan masuk ke kalimantan selatan
Barat, 2.000 ton akan masuk ke Kalimantan Selatan.
Harapan kita 2000 ton ini masing-masing tempat bisa untuk aktivitas tim mungkin 2 minggu sampai maksimal sebulan.
Artinya berikutnya kalau kita sudah persiapan masuk untuk persiapan recovery, pasti akan kami berangkatkan berikutnya.
Bisa jadi di Jakarta akan berangsur sebulan sekali jangan-jangan akan muncul kapal kemanusiaan.
Tapi kenapa ini perlu kami sampaikan?
Karena pada waktu kita saat ini orang sudah mulai melihat persiapan recovery.
Karena kita melihat nggak mungkin biasanya dalam sistem standar aksi kita.
setelah dua pekan aktivitas
Setelah 2 pekan aktivitas.
Itu sudah harus memindahkan pengungsi dari tenda-tenda ke tempat pengungsi di ICS.
Harus ada tempat tinggal.
Karena kalau dibiarkan lebih dari 2 pekan mereka ada di kondisi tenda, ini pasti problem-problem kesehatan, problem-problem sosial akan mulai muncul.
Makanya insya Allah hari Rabu besok tanggal 27 kami akan berangkatkan kapal kemanusiaan.
Ini berikutnya bisa jadi kalau sudah bulan ke depan, ya karena mungkin 2 pekan ke depan kita akan launching program ICS.
Itu akan membutuhkan logistik lebih banyak lagi.
Maka kapal kemanusiaan ini lebih kepada pemberangkatan perdana.
Setelah sebelumnya 20 truk masing-masing wilayah sudah berjalan.
Maka 1.000 ton 1.000 ton dari 4 titik yang akan kami gerakkan, semoga kami ajak nih.
Mereka yang hari ini merasa bagian dari bangsa ini, melihat kondisi real.
Kita yang sedang WFH di rumah saja.
Yang dibatasi kegiatannya saja.
Kita merasakan kondisi yang merasa tertekan.
Mungkin beberapa stres.
Sudah mulai depresi gitu.
Terbayang saudara kita yang mengalami kondisi bencana.
Tidak bisa ke mana-mana.
Dan mereka tidak ada sama sekali makanan.
Tidak ada sama sekali bantuan-bantuan medis yang bisa mereka terima setiap saat.
Kita mendapatkan relawan kita.
Satu malam pada waktu relawan kita bergerak.
Ada kondisi orang keluarga yang masih basah semuanya.
Tidur di atas dedaunan kelapa.
Dan kondisinya sangat mengenaskan.
Dalam kedinginan yang luar biasa tengah malam gitu.
Dan kita sampaikan ini real terjadi di kondisi di mana titik-titik kenapa kita terus tim rescue kita tetap menyelamatkan.
Salah satunya pada waktu bantuan akan kami kirimkan.
Yakini bahwa ini bantuan awal.
Jadi kapal kemanusiaan yang akan bawa ini bukan terakhir.
Pertama dan terakhir.
Tapi ini permulaan untuk menunjukkan bahwa setiap kita peduli.
Di Jakarta kami kirimkan Jabodetabek dan Jabar Banten.
Kita kirimkan satu kapal.
Sumatera bagian selatan dan barat satu kapal.
Bagian utara satu kapal.
Jawa Tengah, Jawa Timur, DIY satu kapal berangkat dari Surabaya.
Nah, gini kita ingin kompetisikan.
Mana di antara wilayah-wilayah.
Masing-masing pulau yang paling dermawan.
Yang paling berbuat baik.
Ini yang lagi kita kompetisikan.
Maka bagi mereka yang punya dana.
Kita ajak, yuk berikan donasi terbaiknya.
Kalau kami mengajak, berikan bantuan terbaiknya.
Kalau pengen apa namanya, karena ini kita lagi persiapan pangan jangka panjang nih.
Saya lagi persiapan program pangan.
Mungkin kalau mereka punya dana terbaiknya untuk berwakaf.
Beliau berwakaf untuk persiapan ini.
Tapi donasi kemanusiaannya kita siapkan untuk kapal kemanusiaan.
Bagi mereka yang saya uangnya terbatas.
Saya punyanya beras.
Saya punyanya minyak goreng.
Maka kami sampaikan, yuk makanan itu pun bisa disampaikan.
Kelihatan kedermawanan bangsa ini.
Kompetisi kebaikan bangsa ini.
Berlomba-lombanya kita dalam kepingin itu.
Terasa betul saat ini.
Spirit bergerak bersama selamatkan bangsa.
Esensinya sebenarnya kita sedang mengkompetisikan setiap elemen bangsa.
Siapa di antara kita yang paling baik.
Dan kita akan menunjukkan.
Bangsa ini terawat sebagai bangsa-bangsa yang dermawan.
Ini sedang kita rawat betul di kondisi ini.
Baik, luar biasa.
Jadi selain donasi uang.
Begitu yang bisa diberikan oleh masyarakat.
Tapi juga apabila masyarakat ini tidak bisa memberikan uangnya.
Mungkin ada barang-barang yang sudah tidak terpakai.
Juga barang-barang di rumahnya yang ada.
Itu juga bisa didonasikan?
Cuma kami sampaikan sebaiknya jangan pakaian layak pakai.
Karena pakaian-pakaian ini sering jadi kurang pas diukur, dipakai di lapangan.
Jadi sampah.
Jadi beras kita berikan.
Mungkin sembako lah ya.
9 bahan pokok kita berikan.
Susu, beras, gula, macam-macam.
Ini yang kita kumpulkan.
Untuk kita berikan pada saudara kita yang sedang membutuhkan bantuan.
Jadi yang punya dana sisihkan ke sebagian rezekinya.
Mereka yang punya barang.
Karena hari ini kalau kita nggak membantu, siapa lagi?
Kondisi saudara kita sudah dalam kondisi yang sangat kritis.
Maka bisa berkunjung ke kantor cabang ACT.
Hari ini sudah 70 lebih kantor cabang ACT.
Bagi mereka yang punya dana, kunjungi langsung.
Supaya mereka bisa menyegerakan.
Di rumah bisa loh.
Membuka langsung secara online.
Mereka pengen hadir.
Bisa gerakan komunitasnya.
Jadi masjid menjadi bagian dari bukan cuma tempat ibadah.
Tapi tempat untuk menggerakkan kepedulian masyarakat.
Korporasi luar biasa.
Dia bisa menggerakkan karyawan-karyawannya untuk peduli.
Kita sudah kolaborasi dengan pemerintah.
Kita kolaborasi dengan TNI.
Karena kita apresiasi salah satu yang kapal yang akan berangkat dari Tanjung Perak.
Adalah kapal dari TNI.
Ini partisipasi yang akan kita gerakkan.
Jadi kita tunjukkan kepada masyarakat bahwa semua kita adalah peduli.
Kalau kapan-kapan terjadi bencana di tempat yang lain.
Semoga saudara kita.
Dulu waktu terjadi kejadian waktu Sulawesi Tengah.
Semua orang bergerak.
Hari ini pada waktu Sulawesi Barat terjadi bencana.
Teman-teman dari Sulawesi Tengah juga membantu.
Ini yang sangat indah di bangsa ini adalah kita berlomba-lomba.
Mana yang terbaik dalam kedermawanan.
Ini yang sedang kita gerakan dari masyarakat Indonesia.
Dengan spirit bergerak bersama selamatkan bangsa.
Setiap kita punya apa?
Yang punya dana berikan dananya.
Yang punya doa berikan doanya.
Yang punya barang di rumah.
Berikan yang terbaik.
Ini yang sedang kita gerakkan dari aktivitas kapal kemanusiaan.
Yang insya Allah akan berangkat tanggal 27 Januari.
Jadi siapa pun bisa berkontribusi.
Memberikan bantuannya kepada ACT.
Dan ACT bergerak tidak hanya saat bencana terjadi.
Namun juga mengembangkan kegiatan program pemulihan pasca bencana.
Dan juga pemberdayaan masyarakat.
Kita akan membahasnya nanti usai jeda berikut.
Bersama Presiden ACT Bapak Ibnu Hajar.
Tetaplah bersama kami di Insider CNN.
Anda masih bersama kami di Insider CNN Indonesia.
Dan kita akan melanjutkan perbincangan dengan Presiden Aksi Cepat Tanggap, Bapak Ibnu Hajar.
Pak, ACT ini bergerak tidak hanya saat bencana saja terjadi,
Namun juga ada pengembangan kegiatan program pemulihan.
Karena memang ini harus terus, program kemanusiaan ini harus terus berjalan.
Bukan hanya pada saat bencana, namun juga setelahnya.
Program apa saja yang dimiliki oleh ACT?
Pertama, kami ingin tetap sampaikan.
Pertama bahwa sampai kapan pun mulai tanggap darurat sampai recovery.
Kebutuhan-kebutuhan pangan medis tetap akan terus mengiringi.
Makanya insya Allah ini kompetisi kebaikan ini harus tetap.
Hidup di masyarakat kita.
Karena esensi besar dari bencana sebenarnya Allah ingin kita memahami bahwa bencana ini jangan dipahami sebagai musibah saja.
Tapi sebagai sarana untuk kita memperkuat ukhuwah, memperkuat kebersamaan, mempererat kepedulian dan kedermawanan kita.
Yang kedua adalah pasca kapal kemanusiaan kita akan kirimkan dan harapannya dukungan dari masyarakatnya akan sangat masif gitu ya.
Yang kedua, insya Allah setelah Rabu ya.
Kita akan kirimkan kapal kemanusiaan.
Yang itu akan terus bergelombang, mungkin jangan-jangan setiap pekan apa 2 pekan sekali kami akan kirimkan kapal kemanusiaan.
Setelah itu kami insya Allah sepekan kalau Rabu tanggal 27 kami akan berangkatkan kapal kemanusiaan.
Insya Allah pekan depannya, ya Rabu Kamis depannya, kami akan mulai pembangunan shelter untuk tempat tinggal para pengungsi.
Shelter ini sudah kita tempatkan beberapa titik ya.
Sudah kita dapatkan ada satu beberapa apa namanya.
Kepala desa memberikan kepada kita kesempatan untuk lapangan-lapangan yang bisa digunakan untuk bangun shelter.
Rata-rata satu shelter itu bisa 160 sampai 200 rumah yang kita bangun.
Nah, ini mengulang kejadian waktu Lombok dan Palu.
Kalau di Lombok Palu kita membangun rumah lebih dari 12.000 ya.
Palu juga sama, kita bangun rumah lebih dari 10.000.
Tapi kita pahami betul bahwa sampai hari ini ternyata Lombok Palu juga masih banyak yang tinggal di pengungsian.
Kalau kita perhatikan saat ini, kondisi masyarakat yang membutuhkan rumah juga sangat banyak.
Jadi shelter yang kita akan bangun.
Di Sulawesi Barat khususnya, mungkin juga nanti di Kalimantan Selatan kita sedang assessment tim kita.
Jumlahnya juga akan sangat sangat masif.
Terbayang kalau 77 ribu pengungsi yang ada dengan puluhan ribu rumah yang hancur.
Terbayang oleh kita kira-kira kita harus bangun berapa banyak rumah.
Kita akan bangun di sana insya Allah.
Jadi masyarakat yang terdampak ini terus-menerus membutuhkan bantuan dari masyarakat.
Kemudian bagaimana ACT ini merangkul masyarakat untuk ikut juga membantu?
Pertama, karena kami pahami, kami sampaikan kepada masyarakat bahwa kita dan para relawan sudah bergerak cepat untuk memberikan bantuan.
Membersamai para pengungsi di mana-mana.
Jam relawan bergerak luar biasa. Ya.
Putra kami melayani 24 jam, restra kami melayani, belum medis kami melayani luar biasa.
Maka kami ingin sampaikan kepada masyarakat bahwa tidak setiap kita punya kesempatan hadir ke lokasi bencana.
Kita menyaksikan kondisi pandemi sudah begitu susah, apalagi ketemu bencana.
Bencana yang kalau pandemi kita tidak seperti apa, tidak kasat mata, ini real terjadi di depan kita.
Bencana yang terjadi, maka kami ingin ajak pada masyarakat saat ini bahwa yuk masing-masing kita.
Bahwa kita saat ini sepertinya kondisinya sedang susah karena kondisi pandemi.
Tapi yakinlah bahwa saudara kita di lokasi bencana jauh lebih susah dari kita.
Jangan sampai mereka, kalau di Sulawesi Barat sudah lebih dari 91 orang meninggal dunia.
Kalsel lebih dari 15 orang sudah meninggal dunia.
Jangan sampai kemudian bertambah korban jiwa baru kita membantu.
jangan sampai kemudian bertambah korban jiwa baru kita membantu
Bertambah kematian baru kita bergerak untuk membantu.
Masing-masing kita masih bisa menyisihkan insya Allah.
Donasi terbaik kita, dana-dana kita, mereka yang punya dana bisa langsung mengunjungi indonesiadermawan.id.
Untuk segera berdonasi untuk saudara kita yang sedang terdampak bencana.
Bagi mereka, saya nggak punya dana, tapi saya punya beras, saya punya gula, saya punya tepung, saya punya selimut, saya punya apa namanya pakaian.
Bayi macam-macam, kami sarankan untuk bisa dikirimkan kalau kami punya gudang logistik kemanusiaan kita di Gunung Sindur.
Atau silakan datangi semua kantor cabang ACT untuk diberikan.
Juga kami mengharapkan kepada para tokoh-tokoh agama di masjid-masjid pada waktu mereka ceramah, tolong edukasi masyarakat untuk membantu.
Di sekolah-sekolah guru-guru ajak edukasi kepada para siswa untuk membantu.
Korporasi, para pimpinan perusahaan, ajak para korporasi untuk membantu, termasuk government.
Kita ingin semuanya bergerak untuk membantu, insya Allah. Begitu.
Baik, kita ingin semuanya bergerak untuk membantu.
Sehingga ACT ini kemudian bisa terus melangsungkan aksi-aksi kemanusiaan. Betul.
Dan juga untuk Anda yang ingin menyalurkan kedermawanan Anda untuk melayarkan kapal kemanusiaan dan juga bantuan-bantuan lainnya menuju Sulawesi Barat dan juga Kalimantan Selatan.
Melalui indonesiadermawan.id/kapalsulbar.
Atau Anda juga bisa melalui BNI Syariah.
Dan semoga banyak yang tergerak untuk ikut membantu.
Baik, terima kasih banyak Pak Ibnu Hajar sudah hadir di CNN Indonesia.
Dan demikian perbincangan kita dengan Presiden Aksi Cepat Tanggap Bapak Ibnu Hajar dalam Insider CNN Indonesia.
Semoga informasi yang kami sampaikan bermanfaat untuk kita semua.
Terima kasih, saya Ratu Nabila, sampai jumpa.